Hari ini 21.000 per liter.
Kadang ya 20, ada yang 19.
Hari ini kulake kan 18, jualnya 19.
Pedagang pun terkena imbasnya.
Yuda Yulianto misalnya, semenjak harga minyak tinggi.
Ditambah adanya penetapan harga eceran tertinggi oleh pemerintah.
Pedagang sembako ini pun memilih tak berjualan minyak goreng.
Selama 2 minggu terakhir.
Sekarang ya nggak berani jualan karena harganya yang.
Apa ya, kalau kita ambil resikonya besar.
Khawatir pemerintah nanti benar-benar nurunin.
Sedangkan subsidi kan nggak ada untuk toko-toko yang kelontong kayak gini kan.
Padahal sebagai pedagang sembako,
Minyak goreng adalah salah satu komoditas tertinggi permintaannya selain beras.
Dalam sehari, pedagang di Pasar Asem Simosawahan, Surabaya ini
Bisa menghabiskan 40 karton atau sekitar 240 kemasan 2 liter.
Tak pelak, omsetnya pun turun hingga 60%.
Sementara bagi pembeli tak hanya masalah harga yang tinggi,
Stok di pasaran juga masih dirasa sulit.
Tapi ya kondisinya susah ini ya gimana.
Nggak ada barang. Nggak ada barang.
Kadang-kadang juga kita cari di supermarket pun ya juga nggak ada.
Meski begitu, minyak goreng tetap dicari karena digunakan sebagai bahan baku.
Ya, setiap harinya kan kita butuh minyak.
Tapi minyaknya kan harganya mahal.
Tapi kita kan butuh setiap harinya butuh goreng.
Goreng tahu, goreng apa-apa kan kita selalu pakai minyak.
Jadi ya harus mau nggak mau harus beli minyak.
Pemerintah Kota Surabaya sendiri mengakui
Koordinasi harga eceran tertinggi masih sebatas di pasar swalayan. Pasar tradisional.
Kalau sesuai dengan apa itu isi siaran persnya Kementerian Perdagangan kan diberi ruang 1 minggu, Bu, untuk melakukan penyesuaian. Ini sementara kami fokus ke toko-toko swalayan dulu, Bu. Kemarin kami juga diundang teman-teman Komisi B, DPRD juga menyampaikan isu-isu tersebut.
Karena di tingkat pengecer yang kecil seperti toko-toko kelontong.
Banyak terjadi kasus-kasus ini.
Nah, jujur saja kami belum ada mekanisme yang fix ya.
Untuk menjawab kondisi ini.
Menjawab permasalahan ini,
Dinas Koperasi UKM dan Perdagangan mengaku akan melakukan audiensi.
Dengan Kementerian Perdagangan, produsen dan distributor minyak goreng.
Langkah taktis sementara yang dilakukan saat ini adalah
Sidak pasar dan operasi pasar.
Setiap harinya dalam operasi pasar.
Dilepas tak kurang 3.000 liter minyak goreng kemasan.
Dengan harga Rp14.000 per liternya. Wida Subianto, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.